Kelangkaan vaksin COVID-19 kembali terjadi di Semarang, Jawa Tengah.
Pasokan vaksin dari Kementerian Kesehatan yang ditunggu-tunggu sejak awal Oktober hingga kini tidak kunjung datang.
Menurut Kepala Dinas Kesehatan Semarang Abdul Hakam,
Kelangkaan pertama terjadi pada minggu pertama Oktober ini, pelayanan vaksinasi COVID-19 sempat dihentikan.
Masalah tersebut teratasi setelah adanya kiriman limpahan vaksin dari Blora.
Namun sampai stok habis dipakai, pasokan vaksin dari Kemenkes tidak kunjung datang.
Padahal minat warga mendapat vaksin kedua dan ketiga sedang tinggi pada musim pancaroba ini.
Hakam mengaku kini pihaknya masih bisa mengandalkan realokasi vaksin dari Pemalang 1.800 dosis.
Meski demikian, stok vaksin tersebut diprediksi habis pekan ini.
Jika pasokan dari pusat tidak datang hingga Rabu siang, stok vaksin di Semarang tinggal 500 dosis.
Sementara itu jumlah pasien COVID-19 tercatat 63 orang. Belum ada, masih yang realokasi kemarin dari Kabupaten Pemalang dan itu.